Dan langsung bergabung bersama kami ada Henny Hermanu, Sekjen Lembaga Perlindungan Anak Indonesia atau LPAI.
Ibu Heni, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Ibu Heni, bagaimana kemudian LPAI menanggapi dengan kasus penjualan anak oleh ibu kandungnya yang bahkan kemudian uangnya ini dijadikan untuk pesta narkoba?
Iya, Mbak, dengan alasan apa pun tidak dibenarkan seorang ibu atau siapa pun melakukan hal seperti ini.
Melakukan penjualan kepada anak-anak.
Orang tua, apalagi yang melakukan adalah ibu kandung sendiri.
Ibu atau orang tua adalah garda terdepan menjaga anak-anak dari perlakuan berbagai hal, dari tindakan-tindakan kekerasan dan sebagainya.
Kalau seorang ibu sampai melakukan hal ini kepada anaknya, tentu ini adalah hal yang luar biasa, ini kejahatan luar biasa. Begitu.
Tapi biasanya apa sih faktor yang memicu penjualan anak ini dari internal atau dari keluarganya?
Iya, faktor ekonomi menjadi alasan utama. Jadi kalau saya boleh melanjutkan yang tadi, tidak dibenarkan apa pun alasannya, apalagi digunakan untuk hal-hal yang
Hal-hal untuk kepentingan sendiri dan juga bertentangan dengan hukum, yaitu penggunaan narkoba.
Tentu kan itu amat tidak dibenarkan.
Nah, biasanya yang jadi pemicu dari orang tua melakukan hal seperti ini adalah.
Kemudian ketidakharmonisan keluarga.
Sebagaimana kita ketahui bahwa sang ibu yang menjual anaknya ini adalah ibu yang dalam kondisi keluarga yang tidak harmonis.
Dia menjual anaknya dan tanpa diketahui oleh suaminya.
Sehingga akhirnya kasus ini terungkap karena suaminya melaporkan begitu.
Oke, tapi mungkin tidak ada indikasi sang ibu ini mengetahui begitu soal sindikat penjualan anak.
Akhirnya menjual anaknya secara mudah begitu.
Kita belum tahu.
Nanti kita akan lihat bagaimana penelusuran yang akan dilakukan oleh pihak kepolisian.
Karena kita tidak tahu apakah betul-betul ibu itu murni.
Karena memang dia butuh uang untuk memuaskan keinginannya berpesta narkoba.
Ataukah memang betul-betul murni karena faktor ekonomi.
Ibu ini benar-benar hanya itu saja.
Ataukah memang dia memang sudah mengetahui ada jaringan tertentu.
Di mana dia bisa mendapatkan uang banyak.
Bisa melakukan penjualan anaknya.
Tapi dalam hal ini LPAI begitu ikut menindaklanjuti atau memantau?
Kami akan memantau.
Karena terus terang berita ini juga sudah kami dengar dari teman-teman LPA dari Sumatera Selatan.
Dan kami sudah diberikan laporan.
Biasanya kami akan lakukan.
Akan lakukan pendampingan.
Kebetulan Ananda kan baru usia 3 bulan.
Jadi memang secara psikologis mereka belum merasakan.
Dia pun belum kenal siapa orang tuanya dan sebagainya.
Tetapi lagi-lagi kami menyoroti bahwa siapa pun, apalagi orang tua, tidak dibenarkan melakukan ini siapa pun.
Kalau toh seandainya memang faktor ekonomi atau faktor ketidakmampuan dia untuk merawat anak.
Bisa melakukan hal-hal lain.
Misalnya melakukan pengasuhan kepada orang lain dengan cara cara yang sesuai dengan undang undang perlindungan anak.
Jadi artinya tidak ada alasan ibu itu tidak bisa merawat anaknya karena faktor ekonomi.
Apalagi dengan langsung menjual dan dia mendapatkan imbalan dari apa yang sudah dia berikan kepada orang lain tersebut begitu.
Tapi kita tahu ancaman dari hukuman ini adalah sekitar 15 tahun penjara.
Menurut Ibu Heni, apakah ini tepat?
Anak tersebut masih 3 bulan begitu.
Idealnya ini masih harus dalam pengawasan orang tua, masih menerima ASI dari ibunya.
Mungkin ini harus menjadi bahan pertimbangan.
Artinya kalau orang sudah melakukan kesalahan, dia harus mendapatkan sanksi dari kesalahan tersebut.
Sehingga akan menimbulkan efek jera.
Dan ini akan menjadi contoh dari yang lain.
Bahwa oke, siapa pun, kalau toh sang ibu yang melakukan dan tadi anaknya masih dalam kondisi membutuhkan ASI, asupan ASI dari orang tua.
Peran dari pemerintah, peran dari kita bersama lembaga-lembaga yang bergerak di bidang perlindungan anak.
Untuk mendesak atau melakukan sesuatu yang akhirnya mengakomodasi kebutuhan anak tersebut.
Misalnya ibu itu tetap harus menerima sanksi hukuman penjara.
Tetapi anak yang masih kecil tetap harus mendapatkan haknya untuk mendapatkan ASI.
Kemudian kedekatan dengan orang tua begitu.
Itu tetap harus dijaga.
Artinya kalau sang ibu di penjara, ada fasilitas-fasilitas yang harus disediakan oleh pihak rumah tahanan untuk menyediakan tempat khusus mereka bertemu.
Atau misalnya ada keluarga yang senantiasa datang ke tahanan untuk sekedar membawa anak ketemu kembali dengan orang tua.
Mendapatkan kasih sayangnya, memulai kembali, memulihkan kembali kondisi ibu dan anak-anak dan anaknya.
Jadi caranya sebenarnya ada beragam begitu ya.
Tapi ini di luar terkait atau tidak, kita ingin tahu sindikat penjualan anak di Indonesia, Bu Heni, sampai saat ini seberapa mengkhawatirkan?
Seperti apa tindakan pemerintah untuk mengurangi jumlah penjualan anak?
Iya, Indonesia termasuk tinggi untuk tindak pidana perdagangan orang ya Mbak ya.
termasuk tinggi dan bahkan kalau kita tahu bahwa penjualan anak adalah hal yang sangat penting
Kalau kita tidak, kalau kita tahu bahwa penjualan anak, penjualan orang.
Atau human trafficking itu adalah kejahatan nomor 3 di dunia setelah narkoba dan saya lupa satunya.
Tapi itu adalah kejahatan ketiga dan di Indonesia memprihatinkan.
Tetapi syukur alhamdulillah di 2 tahun lalu Kementerian Pemberdayaan Perempuan sebagai komando, garis komando untuk tindak pidana perdagangan orang.
Banyak melakukan hal-hal sehingga bisa menekan angka ini.
Kami pun pernah melakukan pendampingan dengan beberapa anak-anak korban perdagangan orang dari satu sindikat rumah remang-remang, kafe remang-remang.
Jadi ada sindikatnya. Kami pun pernah melakukan hal tersebut.
Dan dari situlah kami tahu bahwa memang tindak pidana perdagangan orang di Indonesia sudah begitu memprihatinkan.
Khususnya terhadap anak begitu yang harus sangat diwaspadai begitu.
Baik, terima kasih Ibu Hermano, Sekjen dari LPAI.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.